Ya, Presiden Joko Widodo menegaskan akan terus mendukung pengembangan vaksin Merah Putih dan vaksin Nusantara.
Namun Jokowi meminta vaksin buatan anak bangsa ini harus tetap mengikuti kaidah saintifik atau keilmuan.
Dalam pernyataan pers terkait pengembangan vaksin COVID-19 di tanah air pada Jumat sore,
Jokowi mengaku menghormati inovasi sebagai kunci bagi kemajuan negara termasuk Indonesia. Ini artinya.
Oleh karena itu, pemerintah akan selalu mendukung inovasi-inovasi yang dilakukan oleh para inovator dalam negeri.
Terhadap pengembangan vaksin merah putih dan juga vaksin Nusantara.
Presiden juga meminta uji klinis terhadap vaksin dilakukan sesuai prosedur.
Selain itu, uji klinis vaksin juga harus dilakukan secara transparan dan melibatkan banyak ahli.
Persyaratan dan tahapan ini penting dilakukan untuk membuktikan bahwa proses pembuatan vaksin.
Sangat mengedepankan unsur kehati-hatian dan dapat dipertanggungjawabkan secara ilmiah.
Sehingga vaksin yang dihasilkan aman dan efektif penggunaannya.